Jelang pertandingan playoff Olimpiade, pelatih Timnas U23 Indonesia Shin Tae-yong mengatakan ada sejumlah tantangan yang harus dihadapi pemainnya.
Mulai dari adaptasi makanan hingga kurangnya waktu istirahat.
Timnas U23 Indonesia akan berusaha memenangkan pertandingan playoff menuju Olimpiade melawan Guinea.
Sejak Senin lalu, para pemain sudah mulai berlatih sebelum melakoni laga melawan Guinea besok malam.
Shin Tae-yong mengatakan tim pelatih saat ini berusaha menjaga kondisi pemainnya tetap fit dan cepat beradaptasi dengan cuaca di Perancis.
tidak ada perbedaan suhu jadi pemainnya harus menguruskan kondisi
sekarang sepertinya pemainnya sangat penat jadi pemainnya harus menguruskan kondisi
그런 관리, 그런 게 가장 중요하다. 그래서 지금 최대한 선수들한테 컨디션 조절을 맞춰주고 있다.
Menghadapi Timnas U23 Guinea, pelatih Shin Tae-yong kemungkinan tak akan banyak mengubah susunan pemain intinya dalam formasi
Untuk lini belakang, kemungkinan Shin Tae-yong akan menurunkan Dewangga, Ferarri, dan Komang.
Sementara di tengah kemungkinan akan diisi Ivar Jenner dan Nathan.
Sementara untuk sayap kiri diisi Pratama Arhan dan di kanan diisi Fajar Faturrahman.
Sementara lini depan, STY kemungkinan tetap mengandalkan Struick, Marselino, dan Witan.